Sementara antrian kendaraan di jalur Pantura Brebes, Jawa Tengah mencapai 10 km.
Kemacetan disebabkan lonjakan volume kendaraan yang diperburuk dengan adanya pasar tumpah.
Yang memakan badan jalan serta antrian di pintu perlintasan kereta api.
Diperkirakan puncak arus mudik libur panjang di Pantura Brebes akan terjadi pada Kamis siang.